Kota Samarinda, Kalimantan Timur memiliki potensi wisata baru yaitu Bukit Steling.
Dari atas bukit, tampak spot menarik untuk berfoto dengan latar belakang Sungai Mahakam dan kota Samarinda.
Untuk menuju Bukit Steling, pengunjung harus melakukan trekking melalui jalan setapak.
Dari kawasan rumah penduduk yang terletak di Kelurahan Selili, Samarinda Ilir.
Selama perjalanan, pengunjung harus berhati-hati karena jalan yang sedikit suram.
Namun, pendakian selama sekitar 30 menit akan terbayar sesampai di atas bukit dengan hamparan pemandangan indah dan sejuk.
Spot di atas bukit ini tidak hanya cocok untuk berfoto selfie.
Tetapi juga dapat menjadi pelepas lelah dengan menikmati pemandangan Sungai Mahakam dan kota Samarinda.
Pengunjung pun bisa merasakan sejuknya udara sambil menunggu momen sunset.
Pemandangannya cukup wah gitu.
Cukup indah ya.
Ya, cukup indah.
Bisa melihat kota Samarinda ya.
Ya, kalau di Samarinda kita kan dengan aktivitas begitu banyak, nah kita rileksnya di sini menyegarkan otak.
Namun sayang, potensi Bukit Steling sebagai tujuan wisata masih belum dikelola dengan baik oleh pemerintah setempat.
Padahal, pesona yang ditawarkan tidak kalah dibanding tempat wisata lain di Samarinda.
Ini adalah tempat yang paling indah untuk melihat kota Samarinda dan Sungai Mahakam.
Kita berharap pemerintah.
Entah pemerintah provinsi atau pemerintah kota.
Bisa membuat fasilitas atau infrastruktur agar lebih mudah ke sini.
Sehingga warga kota bisa terlayani berwisata alam secara murah dan mudah.
Mengunjungi Bukit Stelling tidak dipungut biaya.
Selain indah, Bukit Stelling tampaknya bisa menjadi pilihan untuk melepas penat yang murah meriah.
David Andriawan, Samarinda.